Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyambangi stasiun LRT Dukuh Atas, Rabu.
Didampingi pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Menhub meninjau persiapan peluncuran operasional LRT Jabodetabek.
Pelaksanaan uji coba LRT Jabodetabek dengan penumpang akan segera dimulai pada 12 Juli hingga 17 Agustus.
Penumpang akan dikenakan tarif Rp1.
Jelang peluncuran tersebut, Menhub dan PJ Gubernur DKI Jakarta menjajal menaiki LRT.
Berangkat dari stasiun Dukuh Atas menuju depo LRT Jabodetabek di Bekasi, Jawa Barat.
Menhub mengatakan penggunaan LRT dapat menghemat waktu perjalanan hingga 3 kali lipat.
Perjalanan dari Dukuh Atas, Sudirman ke Jatimulya, Bekasi hanya 39 menit.
Bila menggunakan kendaraan pribadi, waktu tempuhnya sekitar 2 jam perjalanan.
Budi menambahkan nantinya LRT dapat menampung 500 ribu penumpang sehari.
Sehingga diharapkan dapat mengurangi kemacetan.
Polusi di Jakarta dan sekitarnya.
Bahwa apa yang kita lakukan ini nearly 90% ya. Jadi apa yang kita lakukan adalah pengujian.
Secara dinamis atas rolling stock atau kereta-kereta dan dihubungkan dengan sinyal yang dilakukan. Nah, ini memang karena ini.
Driverless, tadi saya lupa, ini keretanya driverless.
Tanpa pengemudi, tanpa masinis.
Maka kita harus perfect.